Setelah sempat buron selama 3 hari, USA alias RSA.
Pemuda berusia 19 tahun akhirnya ditangkap di kolong jembatan di Cikampek, Karawang, Jawa Barat.
USA merupakan pelaku penganiayaan terhadap temannya sendiri hingga mengakibatkan korban tewas.
Hanya masalah rebutan Aibon.
Jadi korban dengan TSK ini adalah teman sama-sama untuk melakukan atau mencium Aibon dengan pekerjaan yang tidak ada.
Dari hasil penyelidikan terungkap pelaku terlibat cekcok berebut lem Aibon dengan SJ, 17 tahun.
Hingga terjadi pemukulan terhadap USA.
Karena tidak terima, pelaku kemudian membunuh korban.
Kasih dua, kasih dua sama saya.
Ya, yang punya si korban udah habis, yang punya saya masih.
Ada. Nah, sama saya teh nggak boleh, enggak, nggak ada, nggak ada, nggak ada.
Makanya saya kuping saya pengap, langsung terjadi lagi situ.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku diancam hukuman 20 tahun penjara.